Papa mau ke mana?
Papa mau berangkat kerja dong.
Papa udah sehat, udah fit.
Oma tadi udah berangkat ke hotel duluan.
Pas papa masih tidur.
Ya sudah, Papa juga berangkat kerja ya.
Baik-baik di rumah sama bibi ya.
Di mana pun anak hamba berada sekarang ini.
Selamatkan dia dari orang-orang yang ingin berbuat jahat.
Padanya. Dan hamba minta kepadamu ya.
Hamba mohon segera pertemukanlah.
Berikan jalan keluar yang terbaik untuk penyakitnya. Kabulkanlah doa hamba. Astagfirullahaladzim. Jangan lepasin! Tasya, Tasya, hei. Kamu kenapa teriak, Nak? Tasya, kamu nih ya, bikin